Perkara yang sudah ratusan tahun lenyap.
Jadi, keturunan Kanjeng Ki Ageng Prayogo yang tidak tahu menahu.
Jangan kau sangkut pautkan lagi, Lampir.
Tak perlu kau banyak bicara.
Aku mengemban amanat untuk menghentikan kejahatan kamu, Lampir.
Tong kosong nyaring bunyinya.
Sebelum kamu yang menghentikan aku.
Aku yang lebih dulu membinasakanmu.
Pengecut, jangan kabur kamu Bidara.
aku akan membunuhmu
Bidara!